Dan sekarang kita update terlebih dahulu perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 3.075 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif corona menjadi 180.646 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 111 pasien positif COVID-19 yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 7.616 jiwa.
Dan di samping itu kabar baik juga datang dari semakin banyaknya pasien positif corona yang sembuh.
Hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat diumumkan tambahan 1.914 pasien sembuh.
Dan totalnya kini menjadi 129.971 orang.